Good morning, masih bersama Anda pemirsa. Indonesia berhasil mengalahkan Timor Leste dengan skor
3-1 di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada laga kedua Piala AFF 2022.
Ya, informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di Good Morning edisi.
Hari ini jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Saya Prabu Revolusi.
Dan saya Daniar Akhri, have a great day and stay positive. Sampai jumpa.
Timnas Indonesia menjalani laga dengan misi wajib menang saat menjamu Timor Leste di Stadion Gelora Bung Karno.
Namun anak asuh Bima Sakti justru harus tertinggal satu gol di menit 48 setelah tendangan spekulasi dari Rufino Walter Gama melesak ke pojok gawang Andritany.
Timnas tertinggal 0-1.
Indonesia berhasil menyamakan kedudukan pada menit ke-60.
Melalui gol dari Alfat Fatir meneruskan umpan.
Dari Andik Firmansyah.
Skor kembali imbang 1.
Menit 68 wasit menunjuk titik putih menyusul pelanggaran kepada Andik Vermansah oleh pemain belakang Timor Leste.
Stefano Lilipaly yang maju sebagai eksekutor sukses menjalankan tugasnya.
Untuk membawa timnas berbalik memimpin.
Seisi Stadion Gelora Bung Karno kembali bergemuruh setelah gol ketiga timnas hadir melalui sundulan Beto Gonçalves.
Memanfaatkan umpan silang terukur Riko Simanjuntak.
Skor 3-1 bertahan hingga akhir laga.
Dengan hasil ini, timnas Indonesia untuk sementara berada di peringkat kedua klasemen Grup B Piala AFF 2018 di bawah Thailand.
Selanjutnya Hansa Muyama dan kawan-kawan akan menjalani laga tandang menghadapi Thailand.